Hari pertama Lebaran, sejumlah ruas jalan di beberapa kota terpantau padat.
Hal yang sama juga terjadi di pertigaan Brebes Timur, Jawa Tengah.
Situasi pertigaan Brebes Timur sore ini terpantau padat dibandingkan pagi tadi.
Kendaraan yang berasal dari arah barat Pulau Jawa mulai memasuki kawasan Brebes sejak siang hari.
Namun kepadatan lalu lintas yang terjadi masih dalam kondisi kondusif dan cenderung lancar.
Sempat terjadi kecelakaan antara dua mobil dan satu sepeda motor di pertigaan Brebes Timur.
Yang menyebabkan terjadinya antrean kendaraan.
Para pengemudi mobil dan juga motor dilaporkan dalam kondisi luka-luka.
Dan kita langsung saja pantau kondisi terkini di Brebes, Jawa Tengah.
Dan kali ini sudah ada koresponden CNN Indonesia Istiarto Sigit.
Di sana kita langsung saja bergabung.
Kita lihat di belakang Anda sudah ada jajaran mobil.
Saya tidak tahu itu mobil jalan atau memang terpaksa dalam tanda petik parkir.
Tapi bagaimana update kondisi lalu lintas terkini?
Apalagi tadi baru saja.
Informasi sebelumnya terjadi kecelakaan.
Ya, selamat sore dan selamat Hari Raya Idul Fitri.
Hera, betul sekali saat ini kendaraan-kendaraan yang keluar di pintu tol Brebes Timur sudah mulai masuk.
Ini berbeda ketika tadi pagi saya memberikan laporan juga.
Tadi pagi sangat kosong, sangat sepi begitu.
Namun menjelang siang hingga sore hari kendaraan-kendaraan dari arah barat.
Sudah mulai masuk kembali ke tol Brebes Timur.
Ini diindikasi adanya dua hal.
Di antaranya adalah adanya pemudik yang memulai mudik.
Di hari Raya Idul Fitri setelah menjalankan ibadah sholat Id pagi hari lalu mereka berangkat.
Yang kedua adalah dari warga sekitar yang memang melakukan mobilisasi ke daerah-daerah.
Di sekitar Brebes maupun Tegal yang menggunakan pintu tol Brebes Timur.
Dan betul sekali Hera, tadi sekitar siang hari terjadi kecelakaan.
Yang dialami oleh dua buah minibus dengan satu kendaraan bermotor.
Dari arah Brebes Timur ingin menuju ke kota Brebes.
Artinya melewati jalan di sebelah kanan saya ini ke arah sebelah kiri.
Dan di saat yang bersama ada sebuah motor yang jalan juga dari arah Tegal menuju Brebes.
Terjadi sebuah singgungan dan menyebabkan dua mobil dalam kondisi yang rusak parah.
Dan satu motor yang sebetulnya tidak begitu parah.
Namun para pengemudi dikabarkan mengalami luka-luka.
Dan sudah dilarikan ke Rumah Sakit Umum Daerah Brebes.
Ya, dan apakah dengan kepadatan yang mungkin sudah mulai bisa dirasakan hingga sore hari ini,
Apakah Anda mendapatkan informasi mungkin petugas akan melakukan rekayasa lalu lintas?
Atau justru dibiarkan saja seperti ini, memang sudah trennya demikian?
Justru yang dilakukan Polres Brebes maupun Polresta Tegal adalah menghentikan kontraflow.
Yang sejak Hamin 3 sudah dilakukan.
Artinya lalu lintas di sekitar pertigaan Brebes Timur ini kembali seperti normal.
Hanya ada dua lajur yang digunakan untuk masuk ke Brebes dan Tegal.
Dan begitu pula sebaliknya dan juga tidak ada kontraflow.
Ini dilakukan karena memang intensitas jumlah pemudik kendaraan bermotor roda 4.
Maupun roda 2 yang masuk tidak sebanyak tadi malam begitu kira-kira.
Masih dalam kategori normal sehingga Polres dan juga Polresta tidak menggunakan.
Rekayasa-rekayasa lalu lintas.
Namun diprediksi mulai dari lusa kendaraan dari tengah dan timur Jawa akan mulai masuk ke Brebes lagi.
Untuk memulai arus mudik.
Artinya Anda yang mungkin akan melakukan proses arus balik menuju Jakarta dan kota-kota di barat Pulau Jawa.
Harus mulai berhati-hati dan mulai memperhatikan jarak maupun rute.
Mana yang akan Anda pilih untuk kembali ke daerah asal?
Istiarto, baju Anda sangat bagus.
Anda sangat keren hari ini.
Hati-hati, nanti banyak yang kecantol dengan Anda.
Tapi sebelumnya saya mengucapkan minal aidin wal faizin.
Maaf lahir dan batin, selamat bertugas di sana.